Baru-baru ini aksi saling serang antar dua kelompok geng motor di perbatasan Batang.
Pekalongan, Jawa Tengah disiarkan secara live di sebuah akun media sosial dan menewaskan seorang
Anggota geng motor. Ironisnya, para pelaku mengaku sengaja mencari musuh tawuran demi konten di media.
Sosial. Geng motor ini bahkan membagi tugas untuk menyiapkan senjata hingga anggota yang bertugas.
Sebagai tim medis mengantarkan korban ke rumah sakit dengan alasan kecelakaan. Lagi-lagi demi
Konten di Bogor, Jawa Barat, seorang remaja meregang nyawa karena nekat mengadang truk yang sedang
Melaju di pintu keluar tol Gunung Putri. Sementara di Desa Setanggor, Praya Barat, Kabupaten Lombok
Tengah NTB, sejumlah nenek rela mandi di kolam berlumpur demi mendulang gift.
Lewat simpati warganet untuk ditukarkan dengan rupiah. Belum lagi video yang berisi curhatan.
Sedih dan konten mempertontonkan kemolekan tubuh. Rentetan kasus di awal 2023 ini menambah panjang.
Deretan aksi para konten kreator yang seakan rela melakukan apa pun demi viral di media sosial.
Mirisnya, meski dihujat dan dinilai konten tidak bermutu, nyatanya konten
Negatif ini masih saja banyak yang menonton. Lantas, bagaimana tanggapan warga terkait fenomena ini?
Agak kurang mendukung ya tentang konten yang seperti itu, karena kita kalau ingin membuat.
Konten, alangkah baiknya untuk bisa menyaring apakah hal itu bisa berdampak positif bagi sekitar.
Atau enggak. Mungkin harusnya ada filtrasi yang lebih bagus sih. Maksudnya tidak semua konten tuh di-publish secara
Umum aja gitu, harusnya mungkin ada di kategori 18 plusnya atau mungkin.
Berapa jangan kalau misalnya mengandung yang sedikit berbahaya SARA atau apa mungkin gitu sih.
Hai, jika kita berbicara tentang sosial media, maka kita sudah membicarakan tentang identitas masyarakat.
Zaman sekarang. Berbagai macam konten sosial media sudah ramai mewarnai layar gadget Anda. Mulai dari
Yang positif sampai yang tidak.
Tidak layak. Lantas, apa sih sebenarnya tujuan dari konten-konten ini? Biasa kita sebut dengan
Patologi ya, patologi sosial, artinya saudara-saudara kita itu melakukan sesuatu tidak sesuai dengan norma-norma.
Sosial. Seringkali ini terjadi karena tadi faktor pertama, kompetisi kehidupan yang sangat tajam.
Budaya dan Komunikasi Digital Dr. Firman Kurniawan, laman media sosial sudah sepantasnya.
Melakukan take down terhadap konten yang dinilai buruk. Kita lihat yang namanya platform itu sering kali
Tidak mampu membedakan di dalam hal ini antara sesuatu yang menimbulkan traffic tinggi karena
Kualitasnya tinggi atau traffic tinggi karena kualitasnya buruk. Yang penting adalah berapa kuantifikasi.
tinggi karena kualitasnya buruk yang penting adalah berapa kuantifikasi dari traffic ini
Platform tertentu namanya AdSense, di platform yang
Lain namanya tadi views, itu semua menjadi medium yang cocok untuk ditawarkan ditempati iklan. Nah,
Jadi ada apa namanya, sinergi saling menguntungkan antara pembuat platform dengan konten.
Creator. Maraknya konten negatif yang viral adalah tanggung jawab kita semua. Anak sejak dari lingkungan.
Keluarga sudah harus diajarkan cara menggunakan media sosial yang baik. Masyarakat, khususnya para
Pembuat konten juga harus punya kesadaran moral. Jangan hanya mengejar keuntungan pribadi, karena
Dunia maya dapat diakses siapa pun, termasuk anak-anak. Sementara para penikmat internet
Alias warganet juga harus lebih jeli. Memberikan komen kalimat negatif tidaklah berarti. Justru
Membuat konten tersebut semakin banyak ditonton. Langsung laporkan jika menemukan konten negatif.